Jumat pagi, 21 orang dokter dan perawat telah bersiap-siap di ruang tunggu Puskesmas Kecamatan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Satu persatu penerima vaksin COVID-19 itu dipanggil untuk menjalani pemeriksaan kesehatan.
Pengecekan tekanan darah dan suhu tubuh merupakan sebagian pemeriksaan penting.
Beberapa nakes akhirnya tidak jadi menerima vaksin karena tekanan darah tinggi.
Kapan, dok, untuk divaksin ulangnya nantinya?
Saya nunggu kabar dari ini, dari Kominfo ya, jadi nanti dapat SMS lagi untuk registrasi ulang.
Pelaksanaan vaksin dilakukan secara bertahap untuk menghindari terjadinya kerumunan.
Sementara itu pada Jumat pagi, Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta mencanangkan program vaksinasi daerah di halaman Balai Kota Jakarta.
pencanangan ini dilakukan oleh dki jakarta
Ditandai dengan pemberian vaksin kepada 19 orang pejabat publik, perwakilan organisasi profesi, dan tokoh masyarakat.
Tokoh masyarakat yang mendapat kesempatan untuk divaksin pada hari ini antara lain Kepala Penerangan Kodam Jaya,
Letkol Herwin Budi Saputra, dan Ketua Ikatan Dokter Paru Indonesia DKI Jakarta, Erlina Burhan.
Alhamdulillah kami saat disuntik juga tidak terasa sakit.
Kemudian saat cairan masuk.
Juga tidak terasa.
Dan kami istirahat untuk observasi 20 menit.
Sampai dengan sekarang, alhamdulillah tidak ada gejala apa-apa di tubuh kami.
Barusan saya sudah divaksin, nggak sakit, nggak berasa.
Ya, nggak ada masalah, aman.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan pemberian vaksin kepada pimpinan daerah dan tokoh masyarakat ini.
Untuk meyakinkan warga Jakarta bahwa vaksin COVID-19 aman. 2, 3.
Selama pandemi masih ada, walaupun ada vaksinasi, walaupun sudah terima vaksin.
Tetap harus melakukan protokol kesehatan yang ketat.
Iya, jadi saya penyintas COVID-19.
Dan ketentuannya adalah penyintas tidak ikut mendapatkan vaksin.
Karena itu saya hari ini tidak mendapatkan vaksin.
Program vaksinasi yang dimulai pada 14 Januari 2021 hanya akan melayani 60.000 tenaga kesehatan.
Hal tersebut disebabkan jatah vaksin dari Kementerian Kesehatan yang didistribusikan ke Dinkes DKI baru sebanyak 120.000 dosis. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.